Ya Allah, apa Mas Ihsan memang masih hidup?
Itu bukan ayah saya, Tante. Ayah saya udah meninggal.
Tapi kenapa Amira bilang ayahnya sudah meninggal?
Kamu kenapa sih, Man, sama Om Wisnu?
Kamu marah sama dia?
Ya jelas aku marah lah.
Dia nggak mau ngakuin aku sebagai anaknya.
Ya, tapi dia nggak mau ngaku.
Ya, Amira, kamu tahu sendiri lah.
Dia punya anak namanya Arman.
Dia juga punya adik namanya Surti.
Aku namanya Arman. Aku juga punya bude namanya Surti.
Mana ada sih kebetulan kayak begitu?
Aku juga nggak tahu lah.
Bude aku juga nggak mau ngaku.
Kalau kebetulan itu cuma terjadi sekali.
Atau dua kali, aku masih bisa ngerti.
Tapi ini terus-terusan terjadi.
Apa itu nggak pantas aku anggap sebagai bukti?
Loh, terus kenapa Om Wisnu nggak mau ngakuin kamu sebagai anaknya?
Ya, aku nggak tahu lah.
Mungkin aku terlalu jelek kali, terlalu bodoh mungkin.
Atau dia malu punya anak seperti aku.
Udah muak ngeliat aku.
Aku nggak tahu lah.
Enggak, Arman, Arman enggak.
Itu semua belum tentu.
Ya memang kesamaan nama sih memang aneh banget.
Cuma hal yang aneh kan bisa aja terjadi di dunia ini, Man.
Kamu nggak terlalu bodoh.
Kamu gak nyusahin?
Kamu malah selalu bikin orang-orang di sekitar kamu senyum.
Aku nggak tahu kenapa aku bisa tiba-tiba cerita semuanya ke kamu.
Zaira dia juga pernah nanya aku soal ini dan.
Aku sama sekali nggak bisa cerita apa-apa sama dia.
Aku jadi lepas banget.
Aku ngerasa aku bisa jadi diriku sendiri di depan kamu.
Depan Non Zahira.
Aku mau kasih kesan bahwa aku itu.
Orang yang sempurna kali.
Selalu ada buat dia.
Aku nggak bisa cerita semuanya ke dia.
Tapi sama kamu aku ngerasa aku bisa jadi diri aku sendiri.
Aku senang banget kalau kamu jadi diri kamu sendiri di depan aku, Man.
Ya karena aku juga ngelakuin hal yang sama.
Aku selalu jadi diri aku sendiri di depan kamu.
Bahkan aku bisa kayak
Nangis sesuka hati aku di depan kamu.
Kalau Amira nggak ada di rumahnya.
Harusnya sekarang dia lagi ada di kampus.
Kan dia kerja di kampus ini.
Itu dia Amira.
Yaudahlah.
Kalau begitu ngapain kita sedih-sedih?
Mendingan sekarang kita tos.
Kok anak laki-laki itu bisa melakukan gerakan tangan itu juga?
Aku.
tidak ada apa apa
Kok anak laki-laki itu bisa melakukan gerakan tangan itu juga?

Hanya karena gerakan tangan itu saja kamu jadikan patokan?
Banyak orang yang bisa melakukan gerakan itu.
Apa memang benar yang dikatakan oleh bapak itu?
Kalau gerakan tos itu tersebut banyak yang bisa melakukannya.
Atau memang Amira lagi mengajarkan gerakan itu sama laki-laki yang ada di sampingnya?
Ngapain si Amira?
Kok malah duduk-duduk di situ?
Sama anak muda itu lagi.
Itu kan pembantunya di rumahnya Prabu.
Abu.
Aku harus tahu yang sebenarnya.
Amira, kamu tuh kayak gak ada kerjaan aja ya.
Pasti aja berhubungan sama orangnya Prabu.
Ibu itu, Utari.
Kalau dia melihatku, dia pasti akan marah-marah lagi.
Lebih baik aku tunggu sampai dia lewat.
Bu, Arman sama Amira lagi.
Ya udah deh, aku harus ke
Gue balik ke kelas.
Masalah yang tadi pokoknya nggak usah dipikirin lagi ya, Man.
Kamu mikirin masalah dia, Amira.
Masalah kita aja banyak.
Ayo.
Nggak boleh sedih.
Sayang sekali ibunya Amira datang dan bawa Amira pergi.
Aku jadi gak bisa bertanya langsung sama Amira.
Banyak orang yang bisa melakukan gerakan itu.
Tapi mungkin bapak itu benar.
Mungkin gak ada yang istimewa sama gerakan tos itu.
Bisa jadi semua orang bisa melakukan.

bisa jadi semua orang bisa melakukannya

Itu bukan ayah saya, Tante.
Ayah saya udah meninggal.
Tapi kenapa Amira bilang ayahnya sudah meninggal?
tapi kenapa amira bilang ayahnya sudah meninggal
tapi kenapa amira bilang ayahnya sudah meninggal
Kenapa wajah kamu sedih begitu?
Jangan bilang kamu masih memikirkan orang yang namanya Ihsan itu.
Itu sudah meninggal. Tapi kamu terus
Amira dan tanya-tanya soal ayahnya.
Mau kamu apa? Hah? Kamu mau bikin malu saya? Kamu itu istri saya sekarang. Coba kamu pikir.
Apa yang kamu lakukan itu pantas.
Aku nggak pernah punya maksud.
Mau mempermalukan Mas Prabu.
Aku cuma masih penasaran, Mas.
Benar masih hidup.
Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Kalau Mas Ihsan itu.
Apa urusan kamu kalau begitu?
Kamu datang dan lihat sendiri ke pemakamannya.
Kalau Ihsan sudah menikah.
Berarti kamu tahu.
Kalau Ihsan itu sudah mati.
Ada maksud lain kamu curiga kalau Ihsan itu belum mati?
Kamu masih mencintai dia, kan?
Kamu nggak rela.
Kalau Ihsan itu sudah mati kan?
Saya sudah terus-menerus bersabar.
Kamu masih juga sama.
Mau tahu buktinya?
Kamu berikan kalung itu karena kita Zahira.
Kalung berbentuk hati itu.
Itu kalung pemberian Ihsan ke kamu, ya kan?